Sebentar aja kok, gak lama.
Benda kecil, Oma.
Benda kecil? Benda kecil apa?
Aku juga nggak tahu namanya apa.
Belum ya? Ya udah, kayak apa sih bentuknya?
Coba mungkin di bola-bola itu.
Coba turun dulu yuk. Turun, turun. Hati-hati, hati-hati, pelan-pelan.
Udah aku istirahat dulu ya, Mas, ya.
What are you looking for?
Sebentar aja kok, gak lama.
aku tak paham
Ya.
Understand.
Cari apa sih kamu? Wait.
Ada penyadap di sini.
How do you know? Kok bisa tahu?
Ini sering terjadi, Ros.
Banyak sekali pesaing bisnis saya yang melakukan hal ini.
Tujuannya ya untuk mencari informasi.
But it's okay. It's fine.
Semuanya.
Kamu istirahat aja.
Ya.
Yuk, Oma.
Ini sesuatu yang gak terlalu bagus.
This is something not very good.
Jadi Oma harus injek.
Supaya nggak bahaya.
Yaudah, kita masuk ke dalam.
Kenapa nggak terdengar apa-apa ya?
Apa habis baterai?
Tapi kan baru diganti.
Coba aku cek penyadap di sisi lain.
Kalau di sisi lain juga mati.
Mungkin baterainya habis.
Ke halaman belakang.
Wih, senang banget deh dia seharian main sama teman-temannya.
Kiki juga seneng liatnya.
Di sini bersih kok suaranya.
Kenapa yang satu lagi mati ya?
Sudah kalian buang orang itu sama mobilnya ke jurang?
Itu dia, Bos.
Tiba-tiba dua temennya datang.
Dan mereka cukup kuat.
Kita pun kalah semua, Bos.
Akhirnya kita semua pulang, Bos.
Jadi kalian nggak jadi singkirkan laki-laki itu?
Payah kalian semua.
Kerja begitu aja gak becus.
Pergi sekarang dari hadapan saya.

boleh saya ok
ini temannya coba pak bada
mbak wih sakit
Temen saya ini hobinya berantem, Dok.
Kayaknya tangannya kekilir.
Silakan Bapak tunggu di luar, biar saya periksa pasiennya.
Saya sudah suruh orang untuk.
Mobil Pak Angga, Pak.
Ada lagi yang harus saya kerjakan, Pak.
Kamu pasti tahu.
Beberapa hari ini berbeda.
Itu ikut andil.
Dalam kasus teror keluarga saya.
Karena kamu terekam dalam CCTV.
Di depan kamar mama saya.
Dan setelah itu CCTV mati.
Kamu udah jelaskan itu.
Kamu mendengar suara.
Tapi itu semua tidak ada buktinya.
Kamu tahu saya, Ren.
Saya tidak pernah takut apa pun.
Saya tidak pernah takut mati.
Kalau itu hanya melibatkan saya sendiri.
Sangat membuat saya takut.
Dan tidak bisa membuat saya berpikir dengan jernih.
Karena mereka melibatkan orang-orang yang saya cintai.
Semua orang tidak setuju dengan saya.
Mereka semua tidak setuju.
Kalau saya mencurigai kamu.
Semuanya sepakat bilang kalau kamu itu adalah.